Akibat perubahan rute kereta rangkaian listrik Commuter Line,
Sempat terjadi penumpukan penumpang di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Pada hari pertama penerapan Sabtu kemarin.
Sebagian penumpang mengaku tidak tahu soal perubahan rute baru.
Sehingga harus transit di Stasiun Manggarai.
Namun pada Senin pagi atau hari ketiga setelah perubahan rute,
Situasi di Stasiun Manggarai terpantau kondusif.
Meski begitu, masih banyak pengguna KRL yang kebingungan.
Salah satunya Tezar.
Ia mengaku harus bertanya ke petugas untuk perjalanan dari Bojonggede ke Sudirman.
Kurangnya sosialisasi menjadi alasan banyaknya masyarakat tidak mendapat informasi secara utuh.
Dari atas bingung, tadi dia mau keluar, dituntun lagi, suruh ke bawah, di peron 6 gini kan ya. Efektif langsung Mbak, kalau menurut saya ya pribadi ya, minimal efektif langsung. Kalau misalkan di transit begini kan orang pada di stasiun Manggarai kan pada rame gitu ya.
Jadi nggak keduman, ada yang nggak keduman naik, ada yang telat juga jam kerjanya gitu, Bang.
Selain itu, perubahan rute perjalanan kereta, switch over di Stasiun Manggarai ini relatif memakan waktu bagi penumpang transit.
Dari semula hanya perlu menyeberang, kini perlu naik turun tangga untuk pindah ke jalur kereta tujuan.
Pasti adaptasi ini yang memang terus harus disosialisasi dan edukasi.
Sehingga masyarakat bisa memahami bahwa.
Fasilitas transit saat ini ada lift, ada eskalator, dan tangga manual.
Yang perlu dari semua perjalanan perubahan ini adalah keselamatan.
Sejak Sabtu 28 Mei 2022, perubahan rute terjadi pada lintas Bogor, Depok, Nambo.
Yang sebelumnya dapat langsung ke arah Tanah Abang dan Angke,
Kini harus transit terlebih dahulu ke Stasiun Manggarai.
Begitupun rute Cikarang Bekasi.
Yang sebelumnya bisa langsung melintas.
Menuju Jakarta Kota.
Kini harus berganti kereta dahulu di Stasiun Manggarai.
Sementara itu, kereta dari Bogor hanya melayani ke arah Jakarta Kota dan sebaliknya.
Untuk mengantisipasi kebingungan masyarakat.
Pihak stasiun mengerahkan petugas khusus untuk membantu mengarahkan jalur.
Selain itu, PT KCI juga menyiapkan 3 kereta feeder yang digunakan secara situasional.
Jika lonjakan penumpang tiba-tiba terjadi.